Latihan gabungan pasukan TNI dan Polri di Tarakan, Kalimantan Utara.
Mengisyaratkan kesiapan militer Indonesia untuk menyelamatkan.
Warga negara Indonesia yang disandra Abu Sayyaf di Filipina.
Namun operasi militer tersebut masih menunggu izin dari pemerintah Filipina.
Pasukan gabungan dari tiga matra TNI, yakni darat, laut, dan udara.
Serta Brimob Polri melakukan latihan di Tarakan.
Latihan yang melibatkan 500 personil dengan skenario pembebasan sandera dari teroris ini.
Disinyalir sebagai persiapan militer Indonesia membebaskan 10 warga negara Indonesia di Filipina.
Panglima Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat juga menyatakan siap bergerak ke Filipina.
Jika pemerintah Indonesia dan Panglima TNI menginstruksikan pengerahan pasukan pemukul.
Reaksi cepat di Tarakan.
Namun sejauh ini pemerintah Filipina ternyata masih belum memberikan izin. Jadi TNI ini juga sama dengan orang bisnis. Kalau menjual, dia tidak semua dijual.
Pasti ada yang disembunyikan. Ada banyak hal yang disembunyikan yang orang lain tidak boleh tahu. Makanya suatu saat kami kumpul, kami ngomong sendiri, kalian tak boleh dengar. Mana-mana yang tak boleh ada. Gitu. Sehingga.
Silakan publik mengetahui itu.
Tapi ada hal-hal yang Anda tidak tahu.
Saya kan sejumlah ini kan tak tahu ini mungkin ada yang teroris juga di sini. Gitu.